Fadil. Aku Fadil yang kasar. Dan aku Fadil yang pemarah. Dan itu karena apa? Itu karena Papa, Mama, dan bahkan istrinya. Gak ada yang percaya sama aku. Gak ada yang percaya. Fadil, harusnya kamu itu bisa lebih peka dan lebih bisa menjaga perasaan istri kamu.
Kamila, bukan Andara. Fadil membela Andara karena Andara
Benar, Ma. Kamu masih berani membela Andara di depan Mama, Fadil? Ya Allah, Ma. Sumpah, Ma. Enggak ada perselingkuhan di sini, Ma.
Mama tenang dulu dong, Ma. Sudah.
Dan Fadil berani bersumpah, Ma.
Fadil nggak pernah menduakan Kamila.
Dan Fadil jamin, yang ada di sini sekarang cuma kesalahpahaman aja, Ma.
Tolong percaya sama Fadil.
Dan Fadil udah bilang berkali-kali kan, Ma.
Kalau di antara Fadil dan Andara nggak ada hubungan apa-apa.
Kenapa sih mama, papa,
Dan bahkan Kamila nggak percaya sama Fadil.
Ya gimana kita semua mau percaya sama kamu, Fadil?
Kalau kamu sendiri bersikap seperti ini.
Keadaan kita itu sudah tenang, Fadil.
Tapi kenapa kamu menyulut pertengkaran lagi dengan kehadirannya Andara di sini?
Kamu mengerti nggak sih, Fadil?
Kalau kamu nggak ada hubungan apa-apa sama Andara.
Kenapa kamu bela mati-matian Andara?
Dan kenapa kamu marah sama Mama karena Mama sudah membentak Andara?
Kamu tahu nggak, Fadil?
Kamila itu merasa kalau kamu itu sudah berubah.
Bukan hanya cinta kamu yang hilang untuk Kamila.
Tapi diri kamu juga sudah berubah.
Dan ternyata sekarang.
Sekarang Mama merasakan perasaan yang sama dengan yang dirasakan Kamila.
Mama itu ibu kandung kamu, Fadil.
Mama yang

Sekarang Mama juga merasa asing berdiri di hadapan.
Kamu.
Itu sudah benar-benar berubah, Fadil.
Kamu tidak seperti Fadil yang dulu.
Jadi Mama merasa seperti itu, Ma.
Mama merasa kalau aku bukan Fadil yang dulu.
Sekarang lihat baik-baik.
Kalau memang kalian ingin tahu siapa aku yang sebenarnya.
Aku memang bukan Fadil.
Apa maksud Kak Fadil bicara seperti itu, Kak?
Karena berdasarkan hasil pemeriksaan yang sudah saya lakukan tadi,
Ibu Kamila menderita gejala hipertensi, Pak.
Apa maksud Kak Fadil bicara seperti itu, Kak?
Jangan diam aja, jawab.
Jawab Kamila, Kak Fadil.
Apa maksudnya Kak Fadil berkata seperti itu?
Apa maksudnya, Kak?
Apa Kak Fadil jawab?
Aku memang bukan Fadil.
Aku memang bukan Fadil.
Aku bukan Fadil yang dulu.
Aku bukan Fadil yang baik.
aku bukan fadil yang baik
Bukan Fadil yang penyayang.
Aku bukan Fadil yang lemah.
Dan
Aku bukan Fadil yang penyabar.
Kak Fadil.
Aku Fadil yang kasar.
Aku Fadil yang pemarah.
Dan itu karena apa?
Itu karena papa, mama, dan bahkan istrinya.
Gak ada yang percaya sama aku.
Gak ada yang percaya.
Tante, oh, Mama.
Laras. Taufan, saya sudah tahu.
Bisa kita bicara berdua sama kamu, Tovan?
Tapi Mila harus bicara sama Kak Fadil.
Mama gak mau kamu ribut lagi sama Fadil.
Dan Mama juga nggak mau melihat kamu menangis lagi, Mila.
Kali ini Fadil ada benarnya, Ma.
Dan Papa sependapat dengan Fadil.
Sependapat apa, Pa?
Papa sependapat untuk perselingkuhannya Fadil.
Jadi berarti Papa setuju dengan perselingkuhan Fadil dan Andara?
Papa tidak pernah membenarkan perselingkuhan itu, Ma.
Tapi Papa sependapat dengan Fadil.
Kalau tindakan Mama tadi terhadap Andara.
Itu salah, Ma.
Papa kok jadi aneh sih, Pak?
Kok tiba-tiba Papa malah bela Andara?
Papa kan tahu Andara itu seperti apa.
Andara itu adalah duri dalam rumah tangganya Kamila dan Fadil.
Jadi pantas dong kalau Mama usir dia.
Iya kan, Pa?
Ma, Mama sudah mendengar tadi Fadil.
Andara datang ke sini baik-baik.
Untuk meminta maaf, Ma.
Minta maaf untuk apa?
Papa.
Minta maaf untuk perselingkuhannya dengan Fadil.
Mama rasa itu sudah terlambat, Pak.
Kalau dia memang punya perasaan menyesal dan bersalah,
Lebih baik dia jauh-jauh pergi dari kehidupannya Kamila dan Fadil.
Bukan caranya mondar mandir terus di depan Kamila dan Fadil.
Tidak ada kata terlambat untuk seseorang menyadari kesalahannya, Ma.
Mama tadi lihat sendiri Fadil bagaimana.
Dia sangat kecewa, Ma.
Dia kecewa dengan tindakan Mama.
Seharusnya Mama bisa
Introspeksi diri, Ma.
Bukannya malah menyalahkan Fadil.
Atau menyalahkan Andara.
Kenapa sih Papa malah bela Andara?
Papa sengaja ya?
Papa sengaja mau ada perpecahan di dalam rumah ini.
Mama sama Papa nggak boleh berantem seperti ini.
Kalian nggak boleh bertengkar cuma karena masalah Kamila dan Kak.
Fadil, nggak boleh.
Cukup Kamila sama Kak Fadil aja mengalami semua ini.
Tapi jangan sampai kalian.